Kepolisian memiliki satu peran penting untuk menjadi kontrol dalam penegakan hukum atas tindak kejahatan, tidak terkecuali oleh seorang polisi wanita.
Polisi wanita dituntut untuk memiliki tenaga dan keberanian.
Kisah ini pula yang dialami oleh Jane Tennison pada serial film Prime Suspect Tennison.
Tennyson, seorang polisi wanita muda di kota London, harus mengungkap sebuah kasus kematian seorang wanita dan misi menggagalkan sebuah perampokan yang dilakukan oleh penjahat sadis.
Di Solo, Jawa Tengah menyatroni gudang rokok dan membawa brankas berisi uang tunai. Seorang ibu di Surabaya tega menganiaya anaknya sendiri yang baru berusia 4 tahun.
Kepolisian adalah satu peran penting untuk menjadi kontrol dalam penegakan hukum atas tingkat kejahatan.
Kejahatan saat ini tidak mengenal jenis gender.
Pelaku kejahatan kerap dilakukan oleh laki-laki maupun perempuan.
Institusi kepolisian membentuk polisi wanita atau biasa dibilang Polwan.
Polisi wanita sudah ada di Indonesia sejak tahun 19.
Pekerjaan sebagai seorang polisi tidak mudah.
Harus membutuhkan tenaga dan keberanian.
Tidak terkecuali oleh seorang polisi wanita.
Namun dalam menjalankan tugasnya, seorang polwan terkadang mendapatkan perilaku diskriminasi.
Seperti contoh kasus tes keperawanan untuk menjadi calon polisi wanita di Indonesia.
Praktik tersebut secara tidak langsung menggambarkan praktik patriarki yang masih kental di Indonesia.
Namun diskriminasi yang kadang terjadi tak menghalangi banyak polisi wanita untuk berprestasi.
Salah satunya dengan memegang peran penting di instansi kepolisian.
Sebagai contoh, Ibu Rumiah Kartorejo yang menjabat sebagai Kapolda Banten pada tahun 2008.
Hal demikian terjadi juga oleh Jane Tennison.
Menjabat sebagai seorang polisi wanita muda di kota Hackney, London pada tahun 19.
Tennyson yang kesehariannya bertugas sebagai layanan kepolisian.
Sering mendapatkan diskriminasi gender.
Selain itu, ia mendapatkan kesulitan pada kehidupan rumah tangganya.
Karena keluarganya tidak menyetujui pilihan karirnya.
Namun semua tidak berhenti sampai di situ.
Berawal dari penemuan jasad wanita bernama Julian.
Di bawah bimbingan seorang detektif yang bernama Dylan Bradfield,
Dennison yang belum memiliki pengalaman membantu menyelidiki kasus pembunuhan tersebut.
What caused them? A narrow
Instrument with a round edge.
Tennyson dan Len Bradfield bekerja sama melakukan penyelidikan.
Kecurigaan mereka tertuju pada pacar Juli.
Yakni Eddie Phillips yang pada waktu bersamaan tidak pernah terlihat.
Saat kasus tersebut belum selesai, Tennyson dan Bradfield harus dipusingkan dengan kasus baru.
Clifford Bentley, penjahat sadis yang merencanakan perampokan bank dari dalam penjara yang dibantu oleh putra-putranya.
Yakni John dan David.
Penyelidikan tentang kematian Julian menemui titik terang.
Perburuan pengemudi mobil yang ia tumpangi menjadi kunci yang harus segera dipecahkan.
Selain itu, Tennyson dan sang detektif menemukan bukti baru dari ruang bawah tanah keluarga Collins.
Kisah ini dapat diterapkan ke dalam kehidupan.
Dengan keberaniannya, Tennyson.
Mampu melawan semua diskriminasi yang menimpa sebelumnya.
Hingga akhirnya bisa menjadi kunci sukses dalam mengungkap kasus yang terbilang rumit.
Bagaimana kelanjutan setelah adanya titik terang baru?
Dan apakah dengan adanya kasus perampokan merusak konsentrasi Tennyson dalam mengungkapkan teka-teki kematian Julie?
Saksikan serial Prime Suspect Denizen, serial kriminal penuh drama dan teka-teki.
Hanya di Mola.